Berikutnya kita akan pantau data terkini persebaran corona di Indonesia.
Hingga sore, kasus COVID-19 di Indonesia bertambah 1.877 orang menjadi lebih dari 155.000 orang.
Sementara 111.000 lebih orang dinyatakan sembuh dan yang meninggal mencapai 6.759 orang.
Jadi mari sayangi orang-orang terkasih kita dengan tidak berhenti menerapkan protokol kesehatan COVID-19 untuk mencegah penyebaran virus ini.